Sekarang kita mau ke mana nih? Ke rumah kamu. Apa? Ya kamu kan nggak mau bicara sama aku. Jadi aku pikir mendingan aku bicara.

Setirin aku. Kok malah bengong? Ayo setirin. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Lo tuh mau ngapain? Gue tuh ke sini mau ngomong.
Sama lo. Ya udah kita ngomongnya nanti aja di mobil. Sekarang ayo setirin aku. Ayo buruan. Tolong pekerjakan.
Kembali Aldo. Dia sangat butuh pekerjaan itu. Hey, gue tuh ngomong sama lu, denger gak sih?
Iya, dengar. Jadi, bisa kan pekerjaan Aldo lagi? Ya, biar nanti aku pikirin.
Sekarang anterin dulu aku ke Hotel Catalina.
Eh, tunggu dulu.
Kamu nggak boleh pergi gitu aja.
Aku sibuk, minggir.
Kamu lupa ya sama janji kamu di mobil tadi?
Kamu telepon toko itu sekarang.
Baru aku biarin kamu jalan.
Mau ngabulin permintaan gak penting kamu itu?
Maaf, Anda nggak boleh masuk.
Hotel ini khusus untuk kalangan sendiri.
Orang luar tidak boleh masuk.
Hati.
Aman di sini nih.
Sendirian ya?
Ya, men. Malam ini gue juga.
Jadi lu mau sama dia?
Oke, dia memang cantik. Tapi gue rasa dia bukan tipe lo deh.
Dengar ya manis, kalau lo mau sama gua akan jadiin lo orang kaya beneran.
Brengsek lo ya.
Alah, lu nggak usah bahasa Inggris deh. Lagian dia juga nggak bisa bahasa Inggris.
Kampungan banget sih lo.
Ngapain ikut campur? Hah?
Gue supirnya dia.
Bukan urusan kamu. Sekarang kita mau ke mana nih?
Ke rumah kamu.
Ya kamu kan nggak mau bicara sama aku. Jadi aku pikir mendingan aku bicara sama papa kamu.
Siapa yang ngizinin kamu ketemu sama papa?
Aku nggak perlu izin dari kamu untuk ketemu sama papa kamu.
Putar balik. Putar balik sekarang juga.
Heh, kamu dengar nggak sih? Aku bilang puter balik sekarang juga, aku nggak mau pulang.

tadah pengen ba producers
Tolong turun.
Mobil ini dilaporkan telah dicuri.
Dan sekarang kalian ikut kami ke kantor.
Papa tidak akan melepaskan kamu.
Lebih baik malam ini kamu tidur di sana.
Supaya kamu bisa merenungkan kata-kata Papa dengan baik.
Papa harus tidur.
Kamu tidak perlu khawatir.
Papa sudah bilang sama polisi.
Besok juga kamu bisa keluar.
Kalau lo di sini tuh wajar.
Soalnya lo yang salah.
Nah, tapi kalau gue,
Salah kamu sendiri.
Siapa suruh kamu ngikutin aku?
Terus ngapain ke diskotik?
Kalau gue lihat nih ya.
Lu bukan tipe cewek yang suka ngabisin waktu di sana.
Kamu tuh gak kenal sama aku.
Jadi nggak usah sok tahu.
Terus di rumah sakit?
Mau pakai acara bunuh diri segala.
Pasti itu kan yang pengen kamu dengar.
Aku bukan tipe orang kayak gitu.
Dan waktu di rumah sakit.
Sebenarnya aku cuma pura-pura.
Cuman kamunya aja yang bodoh bisa ketipu.
Oke, sekarang kalian sudah boleh.
eh tunggu dulu dong
Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sih?
Kok nggak pulang ke rumah?
Gak usah ngurusin urusan aku.
Urusin aja urusan kamu sendiri.
Kan gue supir lo hari ini.
Kamu tuh jadi orang ngeselin banget sih.
Aku udah bilang jangan ikutin aku terus.
Emang kamu cinta sama aku?
Aku gak tertarik sama cowok kayak kamu.
Kenapa sih lo ngejalanin hidup lo seperti ini?
Iya, emang lu bahagia terus-terusan bersikap seperti ini, pura-pura kuat, pura-pura tegar, pura-pura bisa menghadapi segalanya.
Kadang-kadang nih ya, lebih enak tuh kalau kita bisa bersikap jujur.
Lebih melegakan kalau kita bisa mengakui apa yang kita rasakan dalam hati dibanding menyembunyikannya terus.
Kamu tau nggak? Kamu tuh kayak landak.
Dalamnya kamu ini tuh kecil, rapuh.
Tapi selalu aja pura-pura keras, pura-pura tegar, pura-pura kuat menghadapi segalanya.
apa benar bersedia ngantriin aku kemana pun aku pergi
berhati besar untuk memahami hati kita
Aku
Aku udah lama gak datang ke sini.
Aku ninggalin kamu di sini.
Tapi itu kan salah kamu sendiri.
Siapa suruh kamu pergi duluan ninggalin aku?
Setelah kamu pergi.
Sangat kesepian.
Dan itu gak gampang buat aku, Kak.
Ratu bosen di sini.
Toh nanti Ratu juga mati kok.
Satu pengen jalan-jalan.
Ratu pengen ngebuktiin sama dokter, sama papa.
Kalau Ratu tuh nggak butuh pertolongan mereka.
Kamu nggak boleh ngomong seperti ini.
Kamu jangan belagak kuat di depan Kak Dika.
Kak Dika tahu kok kamu lagi sedih mikirin penyakit kamu.
Kak Dika juga tahu.
Tapi kamu jangan sedih terus mikirin sifat papa yang keras.
Kalau kamu ingin belagak kuat di depan orang lain.
Di depan papa juga, itu terserah kamu.
Tapi kamu jangan lakukan itu di depan Kak Dika.
Anggap Kak Dika ini seperti sahabat kamu, teman kamu.
Sehingga kamu bisa mencurahkan semua kesedihan kamu.
Sampai perasaan kamu tuh bisa lega.
Menangislah sepuasnya, sayang.
Kak Dika akan selalu ada di sisi kamu, nemenin kamu.
Katanya Kak Dika akan selalu ada buat aku.
Kak Dika udah pergi ninggalin.
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
Ini.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Mamaku.
Iya.
aku mau ke rumah
Hidup.
aku mau ke rumah
Ini.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kan?
Lo tau gak apa artinya bunga ini?
Bunga ini melambangkan kebahagiaan.
Jadi siapa pun yang menerimanya pasti akan mendapatkan kebahagiaan.
Nyokap lu pasti senang banget lo ada di sini.
Dan dia berharap lo akan selalu bahagia.